Kursinya nanti rusak. Lepasin, lepasin. Motor saya, Kang Aceng. Motor kamu dari Hong Kong, ini teh motor saya.
Tangan ada di rumah saya, bukan di rumah kamu. Lepas, lepas tangannya, lepas. Ayo, ayo, ayo, lepas, lepas. Motor saya, Kang Aceng. Lawan, Tang.
Ya, telat lagi.
Habis Lebaran bisa pesan.
Oh, kalau itu mah kamu ngomongnya langsung aja sama Kang Akum.
Memangnya teh kamu mau ngundang berapa orang, Sob?
Ya, nggak banyak sih, Kang.
Cuman acara syukuran, terus ngundang warga Ciraos.
Paling tambahannya staf desa.
Ya sudah, saya duluan ya.
Kang, punten Kang.
Boleh pinjam handphonenya mau nelfon Mimin?
Ternyata Kang Cuy gak ada kartu keluarga.
Nggak ada KTP juga.
Terus gimana tuh, Kang?
Ini teh Akang lagi nanya nanya dulu.
Tapi Mimin jangan bilang dulu sama apa ya.
Nanti akang kabarin lagi.
Yaudah ya, Min.

gue hampirateurs yang cuman keren
ini itu tempatnya tuh

Mimin.
Yang telepon Ucuy.
Beneran atuh temen.
Kenapa mukanya berubah kayak begitu?
Bukan Ucuy yang tadi telepon.
Dang, kamu ngapain sih deket-deketin saya, Dang?
Otak saya masih normal, masih waras saya.
tang jangan ditarik
Itu ada kursinya nanti rusak.
Ada di rumah saya, bukan di rumah kamu.
lepas lepas tangan
Dang, bantuin ini, Dang. Ngomong.
Nang, bantu Nang.
Iya, Kang Aceh.
Aja, santai aja. Nih biar si Tatang ngambil motor kamu. Ini motor saya. Ambil, ambil, Tang. Jangan ragu-ragu atuh, ini teh motor kamu. Buruan masukin motornya. Buruan. Pedut, Lepasin, Ceng. Motor saya, Kang Lepasin, Pedut, awas kamu ngapain sih kamu? Buruan masukin motor.
reee semua the motornya mohon maaf saya kelaparan aja miser brooklyn

Itu motor saya. Iya, Tang, ini teh.
Motor kamu kan ada di musola. Sama si Asep. Lupa ya? Pasti lupa. Ada di musola. Coba lihat ke musola.
Kamu mau seneng lihat orang susah, susah lihat orang seneng. Orang hidup tuh harus begitu, susah dulu, baru habis itu bahagia.
Gelo, pedut gelo. Tang, motor kamu ada di rumahnya Dadang.
Aduh, ampun, masker dikunci segala lagi. Aduh, what? Aduh, ampun, berat bener sih dong.
What? Tadi kan papi udah panggil keluar ke ah.
Itu si Ice nanyain terus. Katanya teh berapa gajinya sebulan.
Juga seminggu kerja udah nanyain gaji terus. Di mana-mana juga ada masih percobaan dulu 3

Tahu gajinya teh berapa.
gak enak sama gajinya
Gak enak sama.
Apanya yang gak enak, biarin aja. Orang yang ngantar ke sini sendiri anaknya itu Kang Atep, bukan kita yang mau. Lagian kalau dia nggak mau ikutin aturan kita ya udah biarin aja. Bawa pulang lagi aja anaknya. Anaknya pemalas kayak gitu.
Kan tetap gak enak atuh, Neng. Apa salahnya tinggal bilang gajinya sebulan teh berapa?
Udahlah, kok gak usah mikirin.

Banget sama.
Cucu.